Inilah keseharian Rubi Hardianto, warga desa Tenggulunan, Kecamatan Candi, Sidoarjo, Jawa Timur.
Yang sejak 4 bulan lalu menjalani pekerjaan barunya menjadi pencari kutu air dengan menggunakan.
Alat sederhana seperti jaring dan ember, Ruby berjalan menyusuri sungai-sungai sekitar tempat.
Tinggalnya untuk mendapatkan kutu air. Pekerjaan ini mulai ditekuninya sejak pekerjaannya sebagai
Mekanik sedang sepi. Rudi pun beralih untuk mencari kutu air seiring permintaan kutu air.
Semakin meningkat dari para penggemar dan peternak ikan hias untuk digunakan sebagai pakan. Dengan
Memanfaatkan media sosial untuk menjual kutu air, Ruby menjualnya mulai dari harga Rp5.000 per
Sendok teh hingga Rp50.000 per gelas. Ruby mengaku dapat menghasilkan pendapatan tambahan.
Mulai 150 hingga 200 ribu rupiah perharinya. Sebenarnya saya bukan bisnis, cuma sampingan, tapi ya.
Lumayan sebenarnya. Udah berapa bulan? 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan. Di sungai, selokan yang ada itu ada.
Ini langsung saya cari. Biasanya mencari dari jam berapa sampai jam berapa? Kadang pagi, malam.
Hingga kini, Ruby mengaku masih mengalami kesulitan untuk memenuhi permintaan kutu.
Air yang kini banyak diburu oleh para penggemar dan peternak ikan hias sebagai pakan yang baik.
Untuk ikan hias. Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.